Bapak kok nyuri lagi sih?
Dan yang Bapak curi sekarang bareng orang-orang yang baik sama Aru lagi.
Udah gitu, gara-gara Bapak tadi Koliang celaka.
Pak, kita harus samperin mereka dan minta maaf.
Sekalian Bapak balikin barang-barang itu, Pak.
Apa?
Itu barang-barang kami.
Waduh.
Waduh. Pak RT, tolong Pak RT.
Ayo.
Eh, awas ya.
Jangan ada yang mendekat.
Kalau ada yang mendekat,
Anak kecil ini saya lukai.
Putri, Pak RT, Putri, tolongin Putri.
Om lepasin, lepasin Om, lepasin Om.
Lepasin.
Arul, kok dia ada di sini?

lepasin lepasin lepasin
oh itu ada polisi
Putri!

gak usah cemas
Cemas, Bu. Lukanya nggak parah kok.
Dan hari ini juga suami ibu udah boleh pulang.
Eh, ini semua gara-gara kamu, tau gak?
Kalau tadi kamu dengerin kata Koliang untuk gak ngejar maling itu.

Putri minta maaf, Bu.
Kamu kan teman aku.
Kenapa kamu malah bikin papa aku celaka? Maafin Putri, Zara, Zaki.

Putri, saya juga minta maaf.
Nek Ida, kok nggak apa-apa kok.
Ya udah biasa kalau kaget blackout gini.
Lagian salah mpok sendiri.
Nyebrang nggak ngeliat-liat jalan.
Ih, Papa tuh kebiasaan deh.
Selalu aja Papa ngebelain Putri.
Dia itu anak bos siap.
Kalau kita deket-deket dia, terus aja ada masalah.
Mendingan sekarang kamu cepetan pergi dari sini.
Kalau kamu terus ada deket-deket kita, kita semua bisa celaka nanti.
Lebih baik kita pulang aja.
Daripada kamu di sini dihina terus.
Enggak kok, Nek, Putri nggak apa-apa.
Putri bukan anak pembawa sial.
Ustadz kan pernah ceramah.
Anak-anak lahir dengan keadaan suci.
Nggak ada yang namanya anak pembawa sial.
Ya kan, Pak Ustadz?
Setiap anak itu lahir dalam keadaan fitrah.
Dalam keadaan suci.
Orang tualah yang menjadikan anaknya itu majusi dan lain sebagainya.
Ustadz bangga sama kamu, nak.
Walaupun kamu dihina.
Tapi hatimu, akhlakmu luar biasa mulia.
Kamu gak marah.
Mari, Dok. Mari. Mari, Dok.
Hehehe.

takut banget gue hari ini
Kok nyuri lagi sih?
Dan yang Bapak curi sekarang?
Bareng orang-orang yang baik sama Aru lagi.
Udah gitu, gara-gara Bapak tadi Koliang celaka.
Pak, kita harus samperin mereka dan minta maaf.
Sekalian Bapak balikin barang-barang itu, Pak.
Oh, balikin enak aja lu.
Nggak usah nyuruh-nyuruh bapak sadar deh.
Lagian kan kalau kita kaya lu juga yang senang.
Kita bisa makan enak.
Lu juga bisa jajan, beli mainan.
Tapi kan itu uang haram, Pak.
Aduh, nggak mau.
Ikut nyemir kek sama Aru.
Nyemir nggak ada tantangannya, Rul.
Lagi juga duitnya nggak banyak.
Kalau ini kan sekali banyak.
Lagian juga enak, ada kejar-kejarannya.
Kapan kayaknya kalau gosok-gosok doang?
Udah, nggak usah nasihatin bapak lo, ya.
Untung Kolia nggak apa-apa ya, Nek.
Iya, nenek juga lega.
Ko Adrian itu kan orang baik, banyak sekali bantu kita.
Itu kan Bu Didit yang punya kontrakan kita.
Oh, ini yang habis jalan-jalan.
Bud, kamu masuk duluan ya.
Nenek mau bicara dulu sama Bu Didit.
Saya tahu saya sudah nunggak 3 bulan.
Tapi saya mohon pengertiannya, saya minta waktu.
Keluarga kami baru saja dapat kesusahan.
Saya ini bukannya badan amal.
Kesusahan apa sih?
Nah itu buktinya habis jalan-jalan.
Banyak duit kan?
Kontrakan kok nggak mau dibayar.